Saudara, kita ke sorotan selanjutnya terkait dengan ratusan calon penumpang yang terpaksa menginap di Pelabuhan Kalianget Sumenep, Jawa Timur karena cuaca buruk.
Akibatnya, beberapa calon penumpang jatuh sakit karena kondisi yang dingin di pelabuhan.
Buruknya cuaca di perairan Sumenep, Jawa Timur mengakibatkan seluruh pelayaran dari Pelabuhan Kalianget ditutup.
Ratusan calon penumpang ini mengaku sudah 5 hari tidur di pelabuhan dengan alas tidur seadanya.
Selama di pelabuhan, mereka mengaku kesulitan air dan kehabisan uang untuk biaya makan.
Hingga kini belum ada bantuan dari dinas terkait untuk mengatasi para calon penumpang yang terlantar di Pelabuhan Kalianget.
Sakit kenapa, Kak? Ya mungkin atau sejuk, kesejukan lah mungkin. Jadi.
Soalnya di sini mau mandi susah.
Kalau suami saya dengan saya pergi masjid.
Nggak ada bantuan? Beli?